Sesaat lagi Anda akan menyaksikan TED Talk in association with.
Salah satu merek ponsel pintar, Oppo, merilis seri ponsel terbaru mereka, yaitu Oppo Reno.
Ponsel ini menyajikan fitur kamera yang diklaim cocok untuk para pelancong.
Oppo Reno Series diluncurkan langsung CEO Oppo Indonesia, Ivan Lau, Senin sore.
Seri ponsel ini terdiri atas dua tipe, yaitu Oppo Reno dan Oppo Reno 10 Time Zoom.
Oppo Reno 10 Times Zoom mengunggulkan fitur kamera.
Satu kamera berukuran 16 megapiksel di bagian depan dan tiga kamera di bagian belakang.
Berukuran 8, 13, dan 48 megapiksel.
Oppo Reno tipe ini memiliki teknologi 10 times hybrid zoom, yaitu teknologi kamera untuk memperbesar objek foto hingga 10 kali.
Oppo Reno 10 Times Zoom dibanderol dengan harga 12,9 juta rupiah.
Sementara Oppo Reno dihargai 7,9 juta rupiah.
Untuk menyasar pasar milenial, ya, karena sebagian besar milenial adalah traveler.
Dan yang kita sasar terutama dengan perangkat
yang terutama dengan perangkat oppo reno sepuluh time zoom itu adalah traveler
Karena menggabungkan lensa-lensa yang mereka butuhkan.
Lensa yang bisa menghasilkan gambar yang Ultra HD, lensa yang bisa menghasilkan gambar wide, dan lensa yang menghasilkan gambar tele.
Hai, Anda menyaksikan program Teh Talk bersama saya Diana Dwika.
Dalam beberapa tahun terakhir, seakan sudah jamak jika membuat konten untuk media sosial seperti di YouTube atau Instagram.
Hanya menggunakan satu gadget, yaitu ponsel.
Nah, kali ini kami akan membahas peran ponsel dalam pembuatan konten di media sosial bersama dua narasumber kita.
Yang pertama ada selebgram traveler Iwayan Wahyu Mahendra.
Jauh-jauh datang dari Bali ya Mas di studio CNN Indonesia.
Ini fotonya luar biasa memukau dunia dengan traveler-traveler di Indonesia dan juga di luar negeri ya.
Bisa langsung dicek di Instagramnya ya.
Dan juga yang kedua ada narasumber kita, seorang YouTuber, reviewer gadget, Wisnu Kumoro.
Hai, apa kabar? Apa kabar? Kabar baik.
Ketemu lagi kita ya.
Oke, nah kita akan membahas mengenai Oppo series.
Ini baru launching tanggal 17 Juni kemarin ya.
Nah, Mas Wisnu sendiri kan kemarin sempat menjadi salah satu dari 100 orang pertama nih ya, yang mencoba dari Oppo Reno series ini. Oke.
Itu kesannya seperti apa, Mas?
Kesannya menurut saya ini adalah surprise yang bagus dari.
Karena memang Oppo selama ini terkenal untuk inovasi-inovasinya yang bagus.
Karena bulan Februari aja Oppo menyelenggarakan Oppo Innovation Event yang cukup bikin gempar di dunia.
Yaitu adalah teknologi bisa mengambil gambar dengan tetap bagus dan hasilnya itu luar biasa jernih padahal jaraknya sangat jauh.
Waktu itu belum diperkenalkan secara masif dan ternyata dibawa ke Indonesia dalam bentuk 10 times hybrid zoom technology ini.
Jadi menurut saya ketika nyobain Oppo Reno series ini,
Saya surprise banget gitu karena masuk ke Indonesia dan ya kita bisa nikmati saat ini gitu.
Tapi kalau misalkan dibilang bahwa Oppo 10 times Reno 10 times Hybrid Zoom ini memang dikhususkan untuk pembuat konten di media sosial.
Cocok sekali nggak? Cocok sekali.
Cocok banget menurut saya karena memang ini ditargetkan untuk anak muda, ditargetkan untuk orang-orang yang tidak hanya anak muda sebenarnya.
Orang-orang yang berjiwa muda lebih tepatnya, orang-orang yang suka dengan desain yang bagus, teknologi yang

Pastinya suka dengan fotografi, dan itu anak muda banget sih sebenarnya.
Oke, nah kalau buat Mas Wahyu sendiri sebagai seorang traveler, menurut kamu cukup nggak sih kalau misalkan kita membuat konten di sosial media Instagram?
Lebih ke Instagram kalau buat Mas Wahyu ya. Itu hanya menggunakan piranti gadget atau ponsel. Iya.
Kalau menurut aku sendiri sih untuk Oppo Reno ini udah cukup banget, sangat memadai untuk kebutuhan kita yang traveling dan suka foto karena dia kameranya udah sampai 48 megapiksel.
Terus udah bisa sampai 10 times hybrid zoom juga untuk menangkap setiap detail momen-momen yang kadang kayak kita sempat miss dengan mata normal kita.
Dan menurutku juga dengan resolusi gambar yang sangat memukau di share di social media mana pun dan juga YouTube juga oke banget.
Oke, nah kan ini pilihan handphone di pasaran itu banyak banget ya.
Hampir setiap bulan selalu ada handphone-handphone baru, harganya juga semakin terjangkau.
Nah, buat pemirsa nih yang mungkin pengen seperti kalian, pengen jadi social media influencer, pengen jadi seorang
Konten media kreator gitu. Memilih gadget itu harus seperti apa sih yang bisa menunjang kreativitas mereka?
Oke, kalau dari aku sih dari kacamata istilahnya pecinta fotografi dan traveling, pertama adalah gadget yang mudah dibawa ke mana-mana pastinya.
Yang apalagi sekarang dengan kebutuhan kita yang semakin banyak dan tuntutan yang semakin banyak juga untuk traveling adalah.
Fotografi itu bukan lagi sekedar yang dalam bentuk kamera yang besar atau yang berat atau apa pun.
Tapi lebih kepada gimana kita nyaman memakai gadget.
Yang pertama.
Terus kedua, bagaimana kita bisa menangkap momennya dengan lengkap, dengan detail.
Nah, salah satunya dengan si hybrid zoom ini sangat sangat memadai untuk kita sendiri mengambil gambar yang sangat-sangat jauh.
Dalam bentuk bangunan, dalam bentuk portrait, dalam bentuk objek animal atau apa pun itu yang ada di sekitar kita selama traveling.
Menurutku udah sangat canggih banget.
Betul sekali kata Mas Wisnu sendiri.
Kalau misalnya kita untuk zaman sekarang kan harus juga kita mempertimbangkan dari.
Teknologinya juga dan juga dengan resolusi kamera, dan menurutku ini sangat-sangat hebat sih, sangat perlu diapresiasi sekali.
Untuk Indonesia gitu. Oke, nah kalau seorang YouTuber nih melihatnya, butuhnya handphonenya seperti apa nih, Mas? Ya,
Kurang lebih sama dengan jawabannya Mas Wahyu, tapi sedikit nambahin.
Sebenarnya terutama YouTuber ya, kami itu adalah momen kolektor sebenarnya.
Jadi kadang-kadang sesuatu hal itu nggak bisa diulang lagi.
Jadi kita membutuhkan device yang tidak hanya bisa dibawa ke mana-mana, tapi juga bisa diandalkan.
Jadi karena momen kadang-kadang tidak bisa diulang.
Dan itulah yang kita harapkan ada di sebuah device yang jadi andalan kami.
Dan kenapa saya suka sama ini? Saya suka buat ngevlog pakai ini, saya suka foto-foto pakai ini karena ini cukup bisa diandalkan.
Megapikselnya menurut saya bukan bohongan, bukan kaleng-kaleng kalau istilah sekarang gitu ya.
Dan di sini waktu merekam video pun luar biasa karena 4K.
4K 60 fps.
Jadi resolusinya tinggi sekali.
Biasanya 4K untuk video hanya sekitar 30.
Iya, betul. Bahkan ada yang hanya 25 atau 24.
Jadi ini bisa sampai 60 fps dan 4K pula.
Jadi untuk videografi sangat-sangat luar biasa menurut saya, dengan hasil yang juga stabil.
Jadi sangat bisa diandalkan, cocok untuk orang-orang yang saya nyebutnya bukan hanya videographer, bukan hanya fotografer, tapi moments collector.
Nah, Mas Wisnu ini kan sekarang memang social media itu seolah-olah booming ya.
Bahkan dari seperti yang saya baca, dari 250 juta penduduk Indonesia hampir setengahnya mereka menggunakan sosial media secara aktif.
Nah, kalau kita lihat sebenarnya untuk teknologi ponsel ini memang masih menjanjikan untuk fokus di bidang kamera kah?
Menurut saya sangat-sangat masih relatable banget untuk fokus di sektor kamera dan fotografi dan videografi.
Menurut saya itu masih relate sekali karena aktivitas sosial masyarakat saat ini, terutama di sosial media, itu bentukannya sekarang sudah bukan hanya teks, tapi video dan foto.
Dan makin masif lagi bentuk video dan foto.
Jadi kalau brand smartphone atau pabrikan smartphone saat ini fokus ke arah situ, menurut saya sangat-sangat sesuai sekali gitu.
Apalagi kalau nanti ke depannya mungkin ada terobosan lain bentuk media lain bukan hanya foto dan video gitu.
Mungkin, tapi itu terlalu jauh. Kalau di Indonesia saat ini menurut saya masih ya relatable banget sih, foto dan video masih sangat-sangat sesuai.
nah pemirsa usai jeddah
nah pemirsa usai jeddah
Usai jeda kami akan membahas lebih dalam lagi mengenai fitur-fitur yang menjadi unggulan dari Oppo Reno 10 Times Hybrid Zoom.
Tetaplah di CNN Indonesia Tech Talk. In association with. In association with. Anda masih di Tech Talk.
Menawarkan keunggulan kamera yang belum ada di ponsel lain. Nah, bagaimana seharusnya para pengguna ini bisa memaksimalkan fitur ini? Menurutku sangat praktis sekali ya. Nih kalau misalnya kita lihat di layar, ya ini udah ada pilihan video atau foto.
Kalau misalnya foto, untuk aku yang suka foto.
Tinggal ada di sini ada mode satu kali, dua kali, 6 kali, sampai 10 kali.
Dan kalau misalnya lagi ribet, kita tinggal bisa pakai jari kita aja.
Dan kita bisa menyesuaikan dengan tingkat zoomnya.
Jadi sangat simple dan praktis banget buat teman-teman.
Nggak perlu gonta-ganti lensa.
Atau kalau misalnya kita pakai mirrorless atau DSLR.
Kan agak ribet tuh gonta-ganti lensa.
Kalau di sini udah jadi satu semuanya modenya.
Dan kalau untuk penggunaannya sendiri, penerapannya sendiri.
Menurutku di waktu kita traveling lah atau lagi ngambil foto.
Dan juga objeknya sangat detail.
Bahkan sampai 10 kali sekalipun.
Itu di 10 times mode-nya sampai 10 kali.
Itu benar-benar masih detail.
Dan aku yang benar-benar sangat perfeksionis banget untuk foto kan.
Karena itu momen semuanya.
Sangat memuaskan sih.
Hanya dengan media gadget.
Dan cukup praktis ya, Mas ya. Smartphone. Sangat
Ketika Mas Wisnu membuat konten-konten untuk sosial media,
Terutama untuk YouTube.
Seberapa membantu teknologi Tentan Hybrid Zoom di Oppo Reno ini?
Sebenarnya seberapa membantu?
Jawabannya adalah ini memungkinkan kita mengambil gambar.
Dengan komposisi-komposisi yang selama ini tidak mungkin pakai smartphone biasa. Gitu.
Jadi kalau ada teman-teman yang membuat konten menggunakan smartphone,
Ini memungkinkan kita bisa framing sesuatu yang selama ini nggak mungkin.
Karena misalkan jaraknya jauh.
Misalkan kita mengambil footage untuk yang jaraknya lebih dari 50 meter.
Itu kalau pakai smartphone biasa akan sangat kecil sekali objeknya.
Tapi dengan fitur itu.
Itu kita bisa seakan-akan lebih dekat dengan objeknya.
Misalkan sedang di konser atau di tempat yang mungkin menonton sepak bola.
Pertandingan kita nonton dari tribun.
Tapi bisa mengambil gambar yang
Baik dengan secara lebih dekat ke pemainnya.
Itu dimungkinkan dengan teknologi ini.
Dan ya bener juga tadi yang disebut dengan Mas Wahyu.
Ini bisa dikombinasikan dengan fitur lainnya.
Jadi malam-malam kita tetap bisa ngambil foto secara super jauh.
Itu adalah hal yang luar biasa keren.
Karena bukan hanya jauh tapi juga gambarnya bisa terang.
Seakan-akan bukan malam hari.
Jadi luar biasa banget fitur ini ada di sebuah smartphone.
Sangat membantu sekali untuk yang suka bikin konten pakai smartphone.
Mas Wisnu bisa menceritakan 10 times hybrid Zoom itu seperti apa sih?
Sebenarnya 10 Time Habit Zoom ya yang ini.
Kalau aku udah lihat nih, ini handphonenya.
Dan 10 times hybrid zoom itu bisa dimungkinkan terjadi.
Ngambil gambar dengan jarak super jauh ya.
Itu karena ada kamera yang paling bawah ini nih.
Pakai yang kotak ya, berbentuk kotak.
Ini disebut telephoto lens camera.
Ini 13 megapiksel dan bentuknya kalau ini dibedah itu seperti periskop.
Seperti yang digunakan di kapal selam.
Betul, seperti yang digunakan di kapal selam, seperti periskop.
Dan itu memungkinkan.
Kita mengambil gambar bahkan sampai 10 kali bahkan lebih.
Dengan noise yang sangat-sangat sedikit sekali dan hasilnya tetap jernih.
Tapi untuk kualitas selfie-nya sendiri seperti apa, Mas?
Mungkin bisa ditunjukin bahwa ini ada teknologi terbaru ya menggunakan.
Yang biasa selfie pasti paham sekali nih.
Mungkin saya bisa tunjukin ada di sebelah sini ya, Mas ya. Iya, betul. Ya. Kayak
iya betul kayak sirip ikan gitu
Disebutnya adalah pivot racing camera.
Jadi kamera depannya.
Ini tersembunyi, tidak kelihatan sama sekali ada di depan.
Jadi kalau orang tanya ini ada di mana sebenarnya posisi dari kamera depannya.
Itu kalau diaktifkan kamera depannya, dia baru muncul.
Jadi kalau tidak diaktifkan gitu, dia akan hilang kembali.
Jadi sebenarnya kamera depannya tetap berfungsi secara normal.
Dengan kualitas juga keren banget ya, karena megapikselnya juga besar.
Dan fitur ya ini Oppo, dia adalah selfie expert.
Jadi udah pasti hasil selfie-nya luar biasa banget gitu.
Jadi kalau hasil kualitas selfie-nya luar biasa.
Dan kenapa kameranya diumpetin kayak gini?
Supaya layarnya juga jadi full. Tidak ada lagi istilah-istilah notch di sini.
Di atas yang biasanya mengganggu gitu di beberapa handphone lain.
Di sini sudah tidak ada.
Jadi layarnya full, kameranya tetap fungsinya baik.
Jadi nggak ada halangan sama sekali ya untuk melihat full handphone itu.
Nah, kalau Mas Wahyu ketika lagi traveling.
Ini kan ada telephoto lens, kemudian ada wide angle lens.
Fitur yang paling sering kamu pakai ini apa?
Kalau aku pribadi sih aku suka banget keduanya kalau boleh jujur ya.
Karena dari wide lens sendiri disesuaikan dengan objek.
Wide lens-nya kalau misalnya untuk foto bangunan.
Untuk beberapa foto objek yang memang membutuhkan space yang lebih banyak.
Aku menggunakan si Wetlands.
Kalau misalnya untuk telefoto sendiri, ya seperti kata Mas Wisnu sebelah saya.
Saya suka banget untuk objek-objek yang jauh.
Dan kita bisa mendapatkan skala yang lebih maksimal lagi.
Contohnya misalnya ada orang berdiri.
Terus di depannya ada gunung atau view pemandangan yang besar.
Hybrid zoom ini kita bisa mendapatkan hasil lebih maksimal.
Skalanya lebih kecil, jadi ada perbandingan antara objek manusianya.
Dengan objek pemandangannya seperti itu.
Nah, kalau di siang hari udah pastinya nggak perlu diragukan lagi lah ya, Oppo. Iya, betul banget.
Kalau malamnya nih gimana?
Malamnya sih. Malamnya menurut saya ini kayak nggak ada perbedaannya.
Antara siang dan malam untuk kualitasnya sejujurnya.
Bisa mengoptimalkan algoritma kameranya.
Karena kalau dijajal.
Itu kamera antara malam hari dan siang itu tidak merubah kualitas.
Karena di beberapa smartphone yang pernah saya coba sebelumnya.
Itu kualitas berbeda sekali.
Di sini Ultra Night Mode-nya ini luar biasa banget.
Jadi bahkan saat ngambil gambar super jauh, gitu, 10 kali zoom,
Tetap hasilnya itu luar biasa Ultra Night Mode-nya.
Jadi ini adalah handphone dengan device yang bisa mengambil gambar di malam hari.
Tapi terasa seperti tidak malam hari.
Jadi untuk orang-orang yang suka traveling malam hari gitu.
Mengambil footage.
Pemandangan malam hari.
Jangan takut karena ini bisa tetap terlihat seperti tidak malam hari sebenarnya. Gitu.
Jadi brightness-nya cukup.
Saturation-nya tetap baik gitu dan noise-nya kurang sekali. Yes. Yes.
Itu adalah hal yang saya suka sekali.
Dan bisa membedakan antara objek dan juga background? Iya, tentu. Pasti, tentunya.
Nah, ini dengan harga yang dibanderol berkisar antara 13 juta ya.
Ini sudah cukup sesuai, 12.999. 12.999.
Ini sudah cukup sesuai nggak, Mas?
Untuk sebuah teknologi yang pertama di Indonesia.
Karena perlu catatan juga nih, agak sedikit ngomongin spesifikasi.
Karena saya tech reviewer.
jadi ini menggunakan snapdragon delapan ratus lima puluh lima
855. Dan ini adalah smartphone pertama di Indonesia.
Yang menggunakan prosesor terbaru dari Qualcomm tersebut di Indonesia.
Jadi untuk smartphone yang pertama kali menggunakan prosesor terbaru,
Kemudian pertama kali menggunakan teknologi ini.
Kamera yang luar biasa zoomnya ini.
Kemudian pertama kali menggunakan pivot racing kamera dengan desain sirip hiu.
Tadi ya. Kemudian juga pertama kali bahkan ada teknologi desain namanya ODOT ini.
Kalau diperhatikan ada.
Lingkaran hijau itu kecil di belakang ya.
Jadi banyak hal pertama kali di handphone ini.
Bandrol segitu menurut saya masih reasonable.
Karena banyak hal pertama di sini.
RAM-nya pun besar, 8 GB.
Storage-nya 256 GB, masih bisa ditambahin lagi.
Jadi untuk kerja oke, untuk rekreasi juga oke.
Buat kehidupan sehari-hari ini oke banget.
Jadi bandrol segitu menurut saya reasonable.
Nah, kalau yang kemarin-kemarin Oppo juga mengeluarkan handphone.
Dengan teknologi VOOC, super VOOC bahkan ya.
Nah, kalau yang sekarang apakah juga menggunakan Supervooc?
Ya, ini pakai VOOC Flash Charge 3.0.
Yang diklaim sih menurut Oppo.
Saya belum ngetes secara independen saya sendiri.
Wow, oke. Nah, kalau Mas Wahyu ini sebagai traveler ini kepake banget nggak teknologi Superfood?
Sangat kepake banget sih untuk SuperVOOC 3.0 ini.
Karena misalnya gini, kalau misalnya aku foto seharian,
Baterai Oppo secara aku personal experience ya.
Baterai Oppo ini benar-benar yang sangat tahan lama banget.
Jadi seharian aku pakai untuk social media, untuk balas-balas WhatsApp, untuk balas.
Untuk cek-cek email Instagram dan segala macam.
Ini benar-benar sangat membantu sekali sih.
Karena benar-benar yang foto seharian plus kegiatan di social media.
Dalam waktu 80 menit udah langsung ready lagi untuk foto traveling.
Karena kan kita kalau sebagai orang yang senang traveling dan foto,
Kita pasti ngejar momen.
Misal mau sunrise, sunset itu sampai lewat.
Apalagi kita suka lupa kadang malam gitu kan.
Malam ngecasnya lupa, bangun pagi harus sunrise, ya udah.
Jadi cukup 80 menit udah siap ready lagi untuk dipakai foto.
Ya, kadang-kadang kita ketinggalan momen cuma karena kita lagi sibuk cari.
Sibuk ngecas ya. Ngecas.
Belum selesai, ready, iya. Belum ya, belum penuh.
Tapi yang pasti kalau kita memilih handphone itu kita nggak bisa lepas dari masalah desain ya, Mas.
Nah, kalau dari Oppo Reno Series 10 times Hybrid Zoom ini desainnya gimana?
Dari sisi desain, ini adalah desain yang aman.
Maksudnya aman adalah ini berpotensi untuk disukai oleh banyak orang.
Karena warnanya ini tidak terlalu maskulin, tidak terlalu feminim.
Jadi bisa cocok untuk perempuan dan juga laki-laki sekaligus menurut saya.
Dan yang menarik dari sisi desain, kalau kita ngomongin desain ini yang tadi saya bilang.
Ada titik di tengah sini ya, namanya O dot.
Ini bentuknya seperti apa ya nyebutnya ya? Bump gitu ya.
Agak seperti jendolan gitu di bagian belakang ya.
Orang pertama kali tidak terbiasa untuk melihat ini apa sih gitu.
Tapi fungsinya ini sangat-sangat krusial buat saya.
Karena ini punya kamera yang segitu penting di handphonenya.
Dan kadang-kadang kalau kita tidak pakai case,
Ada orang yang sudah tidak suka pakai case soalnya.
Kalau meletakkan handphonenya di meja atau di mana, itu takut tergores.
Jadi ini untuk menghindarkan kalau kita letakkan tanpa menggunakan case agar tidak tergores.
Melindungi lensa dari kamera itu sendiri.
Karena ini lensanya sangat-sangat berharga ini.
Sangat-sangat berharga. Teknologinya luar biasa canggih.
Jadi harus dilindungi dan salah satu bentuknya adalah si desain ODOT ini.
Dan Oppo baru pertama yang menggunakan teknologi semacam ini dan inovasi desain semacam ini.
Jadi dari sisi desain inovasinya pun ada.
Mas Wahyu ini kan kalau traveling pasti stok fotonya banyak banget ya.
Nah, sebenarnya teknologi di Oppo Reno 10 Times Hybrid Zoom ini.
Semudah apa untuk mentransfer foto-foto itu ke laptop misalkan?
Kalau misalnya ke laptop gampang banget.
Karena di sini udah ada Oppo Cloud dan juga ada Oppo Share khususnya.
Jadi buat pengguna Oppo user.
Ini tinggal kita misalnya tadi kita ada selfie.
Aku sama Mas Wisnu.
Jadi tinggal misalnya kita mau share sama sesama pengguna Oppo user yang lainnya.
Tinggal klik buka fotonya, tinggal di send.
Nah, jadi nanti di sini di Oppo Share ini akan ada beberapa device.
Tinggal kita connect dan tinggal kita klik.
Gitu. Jadi udah langsung masuk.
Dan kalau misalnya buat pengguna teman-teman yang dari komputer sendiri,
Kita bisa share melalui Oppo Cloud dan juga kita bisa transfer.
Karena di sini sudah menggunakan ada email,
Ada Google Drive, dan sangat-sangat simpel sekali.
Karena tampilannya sangat minimalis.
Nah, di segmen selanjutnya kita akan bahas rahasia.
Di balik kesuksesan konten kreator untuk media sosial.
Simak informasinya sesaat lagi, tetaplah di CNN Indonesia Tech Talk. In association with In association.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Teh Talk.
Dan di segmen terakhir kita akan menggali rahasia kesuksesan para pembuat konten di media sosial.
Sehingga bisa memiliki jumlah subscriber atau follower yang luar biasa.
Seperti Anda berdua ya.
Nah, mungkin Mas Wahyu ini bisa diberikan tips untuk pemirsa di Teh Talk ini.
Gimana sih caranya untuk menghasilkan konten video?
Atau foto yang sesuai dengan karakteristik platform yang kita gunakan.
Ya, pertama sih kalau aku pribadi kita lebih ke passion.
Harus sesuai sama passion ya.
Dan jadi saat ini kan di era 2019 ini udah banyak sekali influencer atau content creator di dunia sosial.
Jadi kalau menurutku kita harus menemukan ciri khas kita seperti apa yang kita mau.
Terus kedua kita harus tahu workflow-nya seperti apa.
Kayak misalnya kita harus tahu bagaimana sih menghasilkan konten yang bagus.
Oh, berarti ada timing foto yang pas.
Kita harus menyesuaikan dengan kreativitas kita dalam membuat sebuah komposisi foto.
Dalam membuat sebuah konten agar kitanya juga happy dan kita ngedelivernya ke klien juga happy.
Itu sih yang paling penting.
Tapi pastinya untuk penggunaan teknologi yang bisa menunjang kinerja Mas.
Itu pasti akan menjadi pemikiran utama juga ya.
Termasuk salah satunya gawai atau
Jadi ya pastinya dengan banyaknya hadir device di saat sekarang.
Salah satunya Oppo Reno ini sangat membantu sekali sih.
Buat aku yang senang foto dan bisa dibawa di kantong, ya dalam pocket ke mana pun.
Dengan resolusi yang sangat besar dan juga masih di-upload di sosial medianya juga masih high res.
Jadi ini sangat menunjang sih.
Selain dari of course kreativitas yang pertama.
Tapi yang kedua adalah bagaimana kita mengoptimalkan kembali dari hasil foto itu.
Nah, untuk kalian berdua nih, ada perbedaan nggak sih gimana caranya memilih gadget?
Baik untuk YouTuber maupun Instagramer.
Ada bedanya nggak?
Milih gadgetnya seperti apa?
Kalau memilih gadget, mungkin kalau untuk yang spesialis di Instagram, mungkin jawabannya akan berbeda.
Untuk karena bentuknya adalah kebanyakan video.
Jadi otomatis memerlukan device yang bisa merekam video dengan resolusi yang tinggi dan juga stabil hasilnya.
Kedua adalah kalau bisa memiliki prosesor yang juga pintar dan kuat.
Karena saya banyak juga tidak hanya merekam, tapi mengerjakan videonya sekaligus di sini.
Jadi ya itu diperlukan kombinasi yang device yang tidak hanya bagus untuk fotografi tapi juga pintar sebenarnya.
Jadi paling itu yang saya utamakan.
Mas Wisnu itu juga mengedit hasil-hasil video juga menggunakan handphone yang sama.
Jadi kita nggak perlu menggunakan aplikasi media lain gitu ya? Betul.
Jadi sebuah ya saya nyebutnya showcase untuk teman-teman yang ingin berkreasi hanya dengan smartphone, itu dimungkinkan kok karena saya melakukan itu.
Meskipun memang untuk beberapa.
Aplikasi gitu tidak bisa dilakukan hanya dengan smartphone gitu. Ada keterbatasan tersendiri, tapi smartphone mampu.
Di 2019 smartphone sudah mampu untuk membuat itu.
Jadi tinggal pilih smartphone mana yang paling tepat untuk kita.
Paling ya utamakan yang tadi, bisa merekam dengan resolusi tinggi, gambarnya stabil, dan juga prosesornya cerdas.
Nah, Mas Wahyu ini kan juga sering banget traveling ke pelosok-pelosok, bahkan ke luar negeri. Biasanya bawa berapa gadget sih, Mas?
Kalau berapa gadget sih sebenarnya aku pribadi sih.
Pertama pasti smartphone dong.
Karena ini kebutuhan banget untuk dari segi momen, dari segi komunikasi. Terus satu lagi emang ada backupnya yaitu kamera.
Compact yang selalu aku bawa gitu.
Tapi kalau aku pribadi dari kadang tuh kadang males bukanya karena berat dan segala macam. Kalau kamera yang normal, kamera DSLR atau mirrorless.
Jadi menurutku dengan sebuah gadget smartphone ini, aku lebih sering sekarang belakangan pakai ini aja, udah simple.
Karena udah banyak sekali, semua mode udah lengkap dari wide, portrait, night mode, semuanya udah lengkap.
Baik, Mas Wahyu.
Terima kasih banyak sudah hadir di studio CNN Indonesia di Teh Talk. Terima kasih juga.
Ini pastinya akan semakin menginspirasi buat pemirsa yang ingin menjadi konten kreator seperti kalian ya.
Ternyata seperti inilah caranya untuk memilih teknologi yang bisa menunjang kreativitas dan juga kinerja seorang content creator.
Terima kasih banyak untuk kehadirannya. Terima kasih. Sama-sama.
Dan pemirsa, usai sudah perbincangan kami kali ini, semoga tayangan ini bermanfaat dan nantikan Teh Talk di episode selanjutnya.
Saya Diana Dwika, pamit undur diri.